Polri mengidentifikasi pelaku kerusuhan pada 21 dan 22 Mei lalu dilakukan oleh 8 kelompok besar yang bergerak secara bersama-sama.
Sementara itu untuk pelaku penembakan hingga menewaskan Harun Ar-Rasyid, penyidik menyatakan telah mengetahui ciri-ciri pelaku.
Proses pengungkapan di balik aksi kerusuhan pada 21 dan 22 Mei lalu di Jakarta terus dikembangkan oleh Polri.
Hasilnya, dari sejumlah identifikasi penyidik, diketahui ada 8 kelompok yang melakukan aksi kerusuhan usai demo yang berlangsung di depan Badan Pengawas Pemilu.
Jakarta Pusat yang bergerak secara bersama-sama.
Dari 8 kelompok tersebut terdiri dari organisasi keagamaan dan masyarakat.
Dalam proses pengungkapan kali ini, Polri juga telah identifikasi ciri-ciri pelaku penembakan terhadap korban sekaligus pelaku kerusuhan Harun Ar-Rasyid.
Harun yang merupakan satu dari 9 korban tewas.
Ditemukan dalam kondisi tidak bernyawa di sekitar jembatan layang Slipi, Kemanggisan, Jakarta Barat pada 22 Mei lalu.
Harun ditembak dari arah samping oleh orang tak dikenal dengan jarak yang cukup dekat sekitar 11 meter.
Hal itu berdasarkan keterangan saksi mata di lokasi.
Untuk pelakunya, penyidik telah mengantongi ciri-ciri pelaku penembakan yang diketahui memiliki tinggi badan sekitar 175 cm.
Berperawakan kurus dengan rambut panjang dan lurus.
Bahwa ada seseorang yang diduga melakukan penembakan dari jarak kurang lebih 30 meter dari sisi kanan.
Di mana anggota Polri yang melakukan penanganan unjuk rasa ya, dengan jarak rusuh itu kurang lebih ada 100 meter.
Kemudian orang yang diduga melakukan penembakan itu ada di sisi kanan.
Yang mana di sisi kanan ini adalah ruko-ruko.
Di kesempatan yang sama, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri menjelaskan,
Untuk anggota BRIMOB yang terbukti melakukan pemukulan dan videonya sempat viral di media sosial.
Polri juga akan memberikan sanksi tegas.
Diproses, ya baik dilakukan pemeriksaan, dan saat ini sudah menjalani sidang disiplin.
Dan dari 10 anggota tersebut nanti akan dijatuhi hukuman.
Ya, dari hakim hukuman disiplin berupa penahanan di ruang khusus selama 21 hari.
Nanti akan melaksanakan hukumannya setelah anggota tersebut kembali ke Polda setempat.
Total sementara saat ini ada 316 pelaku kerusuhan yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan 74 di antaranya masih di bawah umur.
Badru Zamal, Jakarta.